Terkadang, banyak hal istimewa yang kita lewatkan begitu saja.
Padahal tidak harus sempurna.
Semua dapat bermanfaat secara tepat dan cermat.
Berkah yang kita terima hari ini adalah sebuah anugerah yang bisa datang dari segala arah.
Hasil alam yang kita miliki seolah berbicara bahwa negeri ini sudah bisa berdiri sendiri.
Tiada kesuksesan tanpa kegagalan.
Tiada harapan tanpa permulaan.
Karena langkah kaki kita tak berhenti begitu saja ketika menutup mata.

Selamat Hari Merdeka, Indonesia.